Pembangunan jalan tol di Desa Pasekaran Batang sempat terkendala pembebasan lahan.
Total biaya yang dihabiskan untuk proyek jalan tol ini mencapai 15 triliun 85 miliar rupiah.
Mestinya proyek jalan bebas hambatan ini dimulai sejak 20 tahun lalu.
Tapi pembangunan tak kunjung terlaksana karena masalah pembebasan lahan.
Presiden mengatakan ongkos pembangunan jalan tol tersebut membengkak hingga 20 kali lipat.
Akibat pembangunan yang terlambat.
Panjang jalan tol Pemalang Batang mencapai 39,2 km.
Sedangkan ruas jalan tol Batang Semarang panjangnya 75 km.
Pembangunan Jalan Tol Pemalang Batang dilaksanakan oleh PT Pemalang Batang Toll Road.
Sedangkan jalan tol Batang Semarang oleh PT Jasa Marga Semarang Batang.
Jika pembebasan lahan tidak terkendala lagi, dipastikan ruas jalan tol tersebut akan selesai pada
2018. Itu alhamdulillah ini sudah dimulai lagi.
Meskipun di seksi 1 baru selesai.
Berapa persen pembebasan lahan?
Persen, kemudian yang ke timur 95% dan 41%.
Tapi ini akan berjalan terus.